Dia itu kunci loh.
Dia yang paling tahu keberadaan Dewi dan cucu saya.
Karena semua warga negara harus diperlakukan sama, Bu.
Praduga tidak bersalah.
Karena itu semua harus diselidiki.
Dan kami tidak bisa menetapkan.
Dokter Fahri itu sebagai tersangka.
Sesuai dengan kemauan Ibu.
Kami akan informasikan kepada Ibu.
Kalau ada perkembangan selanjutnya.
Terima kasih, Bu.
Harus ke mana lagi?
Ya ampun, Nak.
Kalau jalan pakai mata dong.
Emang ini jalan nenek moyangmu apa?
Tuh lihat semua barang saya.
Saya minta maaf banget, Bu.
Tadi saya.
Nggak.
Udah, kelamaan kamu.
Hancur semua masakan saya nih.
Nih Mbak Neneng bawa bubur.
Si Abi.
tidak ada yang juga
Ya.
Os, os, os, os, os. Ya ampun. Ya, Bi. Kenapa, Bi?
Abi nggak kenapa-napa kan? Kagak kena belingan.
Enggak, kayaknya kagak, Bang. Nggak kena kan, Bi? Enggak. Lu sih, gua suruh jagain juga. Ya mana gua tahu.
Gini. Ya kan? Gua ambil beberes. Dia juga gua suruh. Gua pikir dia kagak.
Maafin Mbak Ningsih. Kok bisa sih Dokter Fahri nggak ditahan? Dia itu kunci loh. Dia yang paling tahu keberadaan.
Dewi dan cucu saya. Maaf, Bu Retno. Kami memiliki SOP karena semua warga negara harus diperlakukan sama, Bu.
Praduga tidak bersalah. Karena itu semua harus.

Kami tidak bisa menetapkan Dokter Fahri itu sebagai tersangka sesuai dengan kemauan Ibu.
Kami akan informasikan kepada Ibu kalau ada perkembangan selanjutnya. Terima kasih, Bu.
Harus ke mana lagi aku cari Abi?
Aku yakin Dokter Fahri itu pasti terlibat.
Dia dekat sekali sama Dewi dan Abi.
Pokoknya Dewi dan Dokter Fahri, mereka berdua harus merasakan akibatnya.
Sudah berani menantang aku dan membawa lari cucu aku.
Aja. Nggak ada yang becus. Harusnya kan polisi bisa tangkep itu si Fahri. Tinggal diinterogasi di kantor polisi. Terus jadi ketahuan bahwa benar si Dewi itu menculik cucuku.
dikendalikan terogasi di kantor polisi

Kiri.
Keterlaluan Bu Retno ngelaporin Dewi ke polisi.
Dewi udah jadi buronan.
Aku harus samperin Dewi. Dewi harus tahu semua ini.
Dewi, kenapa kamu lakukan semua ini, Dewi?
Dea, apa kamu nggak sadar kalau kamu tuh nggak sendiri ngelewatin semua ini?
Aku ada di sini bisa bantuin kamu, Dewi.
Aku bisa bantu kamu ngelewatin semua ini.
Aku bisa jagain kamu, bisa bantu jagain Abi.
Jagain kondisi Abi. Sekarang kamu sendirian di sana.
Kamu gak sendiri, Dewi.
Kenapa kamu berpikir kalau kamu harus lewatin semua ini sendiri?
Abi haus, Mbak Neneng.
Ada apa ini?
Abi kenapa, Nak?
Neng lagi bikin bubur, Bu.
Terus ada yang luka nggak?
Abinya lagi tidur.
Aja. Ya tungguin kalau lagi tidur.
Lu pakai bocah sih kagak bisa jagain.
Papa, Tante.
Apa yang dirasain, nak?
Abi. Aku nangis cerita sama Tante Dewi ada yang sakit.
Kaki Abi gak bisa gerak.
Abi ngerasa kayak gak punya kakek, Tante.
Abi gak bakal bisa jalan lagi ya, Tante.